Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat melakukan serah terima jabatan atau sertijab Kepala Lapas Sukamiskin.
Dari pelaksana tugas sementara Kusnali kepada Kalapas definitif Tejo Harwanto pada Senin pagi.
Tejo yang sebelumnya menjabat sebagai Kalapas Tanjung Gusta Medan mengaku akan melakukan konsolidasi terlebih dahulu.
Untuk membenahi masalah di Lapas Sukamiskin.
Kepala Lapas Sukamiskin Baru Tejo Harwanto mengaku belum bisa menargetkan kapan upaya bersih-bersih Lapas Sukamiskin selesai.
Menurutnya masih banyak hal yang harus dikonsolidasikan agar tujuan bersih-bersih Sukamiskin segera tercapai.
Ini yang pertama saya harus konsolidasi. Kan saya baru, pejabat di bawah saya baru. Setelah ini saya mau rapat kerja antara yang baru dengan yang lama. Kita.
Pemetakan masalah.
Nah, setelah pemetaan masalahnya.
Kita laporkan.
Pimpinan. Soal target harus selesai pemetaannya dulu. Saya nggak bisa bilang 2 hari, 3 hari. Kalau hari
Tentu kasihan dong nih Lapas Sukamiskin yang udah bagus gini. Kamar saya, maksudnya kamar. Menginginkan, nanti saya harus lapor pimpinan bahwa Lapas Sukamiskin dulunya seperti apa, sekarang seperti apa.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat saat ini.
Zai, ini hari pertama ya Tejo Harwanto.
Resmi menjadi Kalapas Sukamiskin.
Apa yang menjadi prioritas dari kalapas yang baru ini?
Dan apakah sudah ada langkah-langkah gebrakan yang dilakukan oleh Tejo Harwanto di hari pertamanya menjadi Kalapas Sukamiskin?
Di hari pertama Tejo Harwanto menjabat sebagai Kepala Lembaga Pemasyarakatan kelas 1 Sukamiskin Bandung, Jawa Barat ini.
Belum ada gebrakan serius yang akan dilakukan.
Sebelumnya Tejo Harwanto menjabat sebagai Kalapas.
Tanjung Gusta, Medan, Sumatera Utara.
Di mana posisinya saat ini menduduki Kalapas Sukamiskin Bandung.
Setelah sebelumnya pada Kamis 26 Juli kemarin dilantik oleh Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly.
Sekitar pukul 8.30 tadi di Lapas Sukamiskin memang ada serah terima jabatan.
Di mana serah terima jabatan ini merombak 16 pejabat struktural yang mengisi jabatan sebagai kepala bidang.
Administrasi dan tata tertib.
Kemudian juga kepala bidang kegiatan kerja.
Kepala Bidang Pembinaan Narapidana.
Kasubag administrasi dan juga pejabat struktural lainnya.
Namun memang tadi ketika ditanya oleh sejumlah wartawan.
Tejo Harwanto mengatakan sampai saat ini atau di hari pertama ini.
Belum ada langkah-langkah yang akan dilakukan.
Namun ada satu usaha atau usaha di awal kepemimpinannya ini akan melakukan konsolidasi.
Terhadap Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat yang nantinya akan dikomunikasikan dengan Kemenkumham RI.
Di mana langkah tersebut yang pertama adalah akan mengecek seluruh sarana dan prasarana.
Termasuk juga melakukan pemetaan apa sebenarnya yang terjadi atau yang menjadi masalah di Lapas Sukamiskin Bandung ini.
Termasuk juga akan mengecek bangunan-bangunan termasuk sel-sel tahanan para napi yang belakangan ini disebut sebagai sel mewah.
Yang dihuni oleh sejumlah napi korupsi di Lapas Sukamiskin ini, Reinhardt.
Namun yang jelas memang mengapa 16 pejabat struktural di Lapas Sukamiskin ini dirombak.
Tadi Tejo hanya mengatakan bahwa ini merupakan pertimbangan dari pusat begitu.
Ketika ditanya menjabat sebagai Kalapas Sukamiskin Bandung ini sering kali tergoda.
Atau jabatan yang cukup penuh dengan tantangan di pejabat eselon 2 di Ditjenpas.
Namun sering kali setelah menjabat sebagai kalapas, banyak para kalapas yang tergoda.
Tadi juga ditanya apa kiat-kiat agar Tejo Harwanto ini tidak tergoda.
Dirinya berjanji akan menjaga integritas termasuk juga tidak akan menyalahgunakan wewenang.
Dan akan tunduk patuh pada aturan di Kemenkumham Jawa Barat ini.
Termasuk juga sebelumnya Kalapas Sukamiskin ini.
Ada 5 yang dicopot oleh Menkumham.
Karena ya itu tadi, karena menduduki jabatan sebagai Kalapas Sukamiskin ini adalah penuh dengan godaan.
Dan terakhir Reinhard, memang saat ini upaya yang terus dilakukan di Lapas Sukamiskin adalah juga akan merombak bangunan secara tidak menyeluruh.
Namun akan mengevaluasi sarana dan prasarana apa yang menjadi standar di lapas dan apa yang tidak boleh dilakukan.
Termasuk tidak hanya 16 pejabat struktural, ada 50 sipir yang juga nantinya akan dievaluasi, akan dilakukan asesmen ulang agar hal serupa atau OTT di Lapas Sukamiskin tak lagi terjadi.
Baik, terima kasih.
Zayul Haq, kita akan tunggu nanti seperti apa gebrakan terbaru ya dari Kalapas Sukamiskin dan informasi terbaru dari Anda.
Zayul Haq langsung dari Bandung, Jawa Barat.